Asuransi nelayan, saya kasih jempol. Ini the best.
Kalau bisa kita tingkatkan, nelayan-nelayan kita akan merasa secure.
Merasa aman karena ada asuransi.
Nah, ini kalau kita bisa cover lebih banyak lagi, wah ini hebat.
Ini saya suka banget ini. Jadi nelayan itu menjadi merasa nyaman dalam bekerja.
Namine kula Ibu Rumiatun, umur 57, alamat Morodemak.
Kecamatan Bonang, Kabupaten Demak, Jawa Tengah.
Garwane kula meninggal tahun.
Dados nelayan sampun 30 tahunan lebih.
Asuransine angsal 12 juta.
Angsal asuransi bermanfaat sangat, alhamdulillah sampun kula tampi.
Matur nuwun Bapak Jokowi lan matur nuwun Bapak Edi.
Prabowo Menteri Kelautan dan Perikanan.